Peristiwa pembegalan yang terekam CCTV ini terjadi di persimpangan kampus USU Medan pada Jumat dini hari.
Korban yang seorang diri dipepet para pelaku.
Salah seorang pelaku kemudian mendorong korban hingga terjatuh tepat di depan sebuah toko percetakan.
Korban sempat mencoba melawan, namun pelaku mengancam korban dengan senjata tajam lalu kabur membawa motor.
Berbekal rekaman CCTV milik toko, Sabtu siang kasus pembegalan ini dilaporkan korban ke Polsek Medan Baru.
CCTV tadi ada dua kereta masing-masing dua orang.
Nah, dua orang.
Setelah dia kembali kemari, terus kita sarankan membuat laporan ke Polsek Medan Baru.
Di tengah rintik hujan, aksi pelaku pencurian di perumahan Kedasi Cikarang Utara ini terekam CCTV.
Mengenakan jas hujan, tersangka menelusuri rumah-rumah.
Di Jalan Merak 3. Salah satu rumah dimasuki tersangka.
Ia berhasil membawa satu unit ponsel dan tas berisi uang Rp800.000 serta surat berharga.
Aksinya ini sempat kepergok pemilik rumah, namun tersangka berhasil kabur dengan melewati portal.
Kelihatan kalau masih bawa HP, HP-nya nyala.
Jadi waktu diambil kan sini agak gelap, jadi nyala kayak apa lampu gitu ya.
Yang kehilangan itu masuk ke dalam, tunggu sebentar.
Dia mau lihat apa? Mau lihat ada takutnya ada barang lagi yang hilang.
Begitu keluar ya namanya maling dilepas ya udah.
Peristiwa pencurian ini telah dilaporkan korban ke kepolisian sektor Cikarang Utara.
Dan berharap tersangka bisa segera tertangkap.
Tim Liputan, CNN Indonesia.